Gue harus pulang.
Nggak ada si bapak aneh itu.
Untung gak ada dia.
Gue harus pulang.
Kenapa anak macan kayak patung?
Boy deg degan banget.
Belum nyampe aja udah kedengeran.
Kamu tuh tegang banget sih.
Padahal kamu tuh harusnya pasrah aja.
Kamu serahin semua sama Allah.
Karena niat kamu itu kan baik.
Kata kata orang tua cocok.
Udah deh, yang penting.
Mama sama papa jangan lupa berdoa buat Boy ya.
Kalau doa mah selalu ya, Pak.
Belum diminta juga kita doain.
Yaudah, kalau gitu Boy berangkat sekarang deh.
Iya, jangan besok.
Ya sekarang atuh.
Wow, deg-degan sih dia.
Ari si Waradang iraha meuli baju dua euy.
Beda beda Banjir oge HD kuat ka HD. Kita itu kalau ke rumahnya Allah harus

Suka teh mana, brother? Ini.

Bajuna kuat ka hade.
Ini saya sama istri saya yang paling giung se DKI Jakarta teh pengen ke masjid ya.
Semoga juga kita berdoa supaya nih ya puasa kita ini sebulan penuh nih dinilai lebih.
Kumaha, mau ikut sekarang?
Sambil kita mengagungkan nama Allah di sana di masjid. Ayolah, ayolah. Ayo, ntar kunci dulu. Oh iya. Wis, baju kita teh ke masjid teh. Ieu heboh di masjid. Sok ayo tuh berangkat. Ayo, ayo. Ayo. Halo. Allah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.
Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhan.
Hamba sering dengar suara takbir.
Tapi kenapa kali ini mendengarnya, hati hamba seperti tersayat-sayat.
Dengar takbir, gue keinget sama waktu kecil.
Oma sering ngajakin gue takbir buat nyambut Lebaran.
Pokoknya apa pun yang terjadi, malam ini gue harus pulang dan ketemu Oma.
Gue gak mau Oma terus sedih karena mikirin gue.
Biar gue kabur aja.
Gue gak peduli.
Gak ada si bapak aneh itu.
Untung gak ada dia.
Ini malam takbiran.
Eh, anak bandel.
Disuruh masuk ke dalam.
Malah kabur lagi.
Lu gak boleh balik ke kamar itu.
Gue udah kepalang tanggung.
Gue harus kabur.
kayanya gue udah kecapean banget
gue gak kuat lanjut lari
Ya Allah yang Maha Besar.
Hanya kepadamu hamba menyembah ya Allah.
Dan hanya kepadamu.
Hamba minta pertolongan.
Tolong beri jalan pada hamba.
Supaya hamba bisa pulang dan ketemu lagi sama Oma.
Kalau hamba ketemu lagi sama Oma.
Hamba akan bertobat ya Allah.
Dan nggak akan berbuat jahat lagi.
Gak kecewakan Oma lagi ya Allah.
Alhamdulillah ya Allah.
Alhamdulillah ya Allah.
Cucu hamba selamat. Terima kasih ya Allah.
Oma maafin Alex, Oma.